Panglima Kodam Jaya Mayor Jenderal Dudung Abdurrahman dan Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imran.
Menyusuri kawasan banjir Cipinang Melayu, Makassar, Jakarta Timur, Sabtu siang.
Pangdam dan Kapolda turun langsung ke lokasi banjir Cipinang Melayu.
Untuk memastikan warga dievakuasi dan mendapatkan pelayanan terbaik dari pemerintah.
Dari hasil penyusuran di lokasi banjir, ketinggian air paling dalam diperkirakan setinggi 4 meter.
Sebagian warga ada yang telah mengungsi dan ada juga yang tetap bertahan di lantai dua rumah mereka. 300 KK yang sudah kita evakuasi di masjid dan selanjutnya kita akan proses evakuasi beserta Polda Metro Jaya, Basarnas, dan pemerintah daerah. Di sini hadir juga Pak Camat dari Kodam, dari Polda Metro, kita memberikan bantuan.
Yang dibutuhkan oleh warga, serta obat-obatan dan masker serta hand sanitizer.
Selain Pangdam Jaya dan Kapolda Metro Jaya, banjir yang terjadi di sejumlah wilayah Jakarta.
Juga membuat dua pejabat pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Yaitu Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan wakilnya Ahmad Riza Patria.
Meninjau pintu air Manggarai, Menteng, Jakarta Pusat.
Kedatangan Anies bersama wakilnya ini untuk memantau.
Kondisi genangan dan banjir di sejumlah titik di ibu kota dari layar monitor yang ada.
Anies menyebut genangan yang terjadi di Jakarta terjadi akibat hujan ekstrim.
Dengan kapasitas di atas 150 mm yang mengguyur kawasan ibu kota sejak Jumat malam.
Semua angka di atas 150 adalah kondisi ekstrim.
Kemudian di Jakarta cukup banyak hujan lebat yang di atas 100 mm per hari.
Kapasitas sistem drainase di Jakarta itu berkisar antara 50 sampai 100.
Bila terjadi hujan di atas 100 mm per hari, maka pasti terjadi genangan.
Berdasarkan data Pemprov DKI Jakarta pada pukul 9 pagi tadi,
Sementara 329 kepala keluarga memilih untuk mengungsi di 26 lokasi pengungsian yang ada di Jakarta.